Pemerintah menargetkan inflasi tahun 2017 di bawah 4%.
Meski demikian, perlu kerja keras untuk mengejar pertumbuhan ekonomi 5,2%.
Di sisa kuartal akhir 2019.
Menko Perekonomian Darmin Nasution mengatakan,
Inflasi 2017 berkisar antara 3,7 hingga 3,8%.
Hal tersebut didorong oleh faktor cuaca yang baik.
Sehingga harga pangan tetap terkendali.
Meskipun komoditas cabai dan bawang masih perlu perhatian.
Sementara itu, pertumbuhan ekonomi ditargetkan berada di level 5,2 hingga 5,4%.
Target pertumbuhan PDB ini disesuaikan di tengah kondisi penerimaan negara.
Yang masih belum optimal dan pertumbuhan kredit yang hanya mencapai satu digit.
Pemerintah juga menggenjot penerimaan negara melalui sekuritisasi proyek milik BUMN.
Atau melakukan private placement.
Serta mengkaji alternatif pendanaan infrastruktur.
Kredit. Kredit juga kalau dilihat.
Tidak, apa namanya, tumbuhnya ya mungkin kalau year on year.
Itu bergerak pada antara 8-9%.
Artinya untuk menopang pertumbuhan yang lebih tinggi.
Dari yang kita perkirakan.
Itu tidak mudah.